Tersangka DS melakukan perbuatan.
Membuat video dalam channel YouTube.
Yang berisikan berita bohong.
Yang mengakibatkan kerugian konsumen.
Dalam transaksi elektronik.
Seolah-olah tersangka DS.
Mendapatkan uang miliaran rupiah.
Dari hasil bermain trading.
Dengan maksud dan tujuan.
Kepada masyarakat yang menonton YouTube.
Dalam hal ini para member.
Agar ikut bergabung.
Dan bermain trading di website Quotex.
Memaafkan semua kesalahan.
Kesalahan saya. Kemudian yang kedua, saya ingin
Untuk masyarakat Indonesia untuk berhati-hati agar tidak ini sama trading-trading yang ilegal.